Presiden RI ke-6 yang juga Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Belusukan ke Banyumas, Jawa Tengah, Sabtu pagi.
SBY dan rombongan menyempatkan diri sarapan pagi bersama pedagang dan pengunjung pasar.
Dengan menggunakan bus, rombongan SBY bersama Ani Yudhoyono.
Serta didampingi tokoh Partai Demokrat seperti Andi Arief dan Andi Alfian Mallarangeng.
Mengunjungi Pasar Manis Kota Purwokerto, Banyumas, Jawa Tengah, Sabtu pagi.
Kedatangan rombongan SBY disambut antusias pengunjung pasar.
Mereka antri berebut bersalaman serta berfoto bersama SBY dan Ani Yudhoyono.
SBY menyempatkan diri menyapa dan berbincang dengan para pengunjung pasar dan pedagang.
Sambil menikmati sarapan pagi yang dijajakan di pasar tradisional ini.
Meski wilayah Banyumas, Jawa Tengah merupakan lumbung suara PDI Perjuangan.
Wasekjen Partai Demokrat Andi Arief menyatakan masih banyak yang menyambut baik kedatangan SBY.
Terbukti sejak tiba di stasiun Purwokerto dan mengadakan kegiatan.
Di sejumlah tempat warga.
Antusias. Saya rasa antusiasme warga lumayan ya. Dari mulai kemarin dari stasiun kereta api, semalam di hotel juga, terus semalam di tempat hiburan masyarakat. Tadi pagi juga di waktu berkunjung, terus sekarang di pasar ini antusiasme masyarakat, rata-rata masyarakat.
Situasi sekarang yang memang masyarakat sedikit mengalami kesulitan.
Dan berharap PSBY bisa menyambungkan.